Indeks harga saham gabungan IHSG melesat selama sepekan terakhir.
Kepala Riset Koneksi Kapital Sekuritas Alfred Nainggolan menilai kondisi tersebut menunjukkan tren pemulihan IHSG.
Setelah sempat turun pekan lalu akibat tekanan kondisi perbankan global.
IHSG cenderung mengikuti pergerakan bursa saham Amerika Serikat.
Yang menguat karena investor menyambut positif sikap Bank Sentral AS, The Fed.
Yang menaikkan suku bunga acuannya sesuai prediksi sebesar 25 basis point.
Sementara itu dari dalam negeri, momentum Ramadan juga menjadi faktor penopang yang menguatkan IHSG.
Terutama terhadap saham-saham di sektor konsumer dan retail.
Memang tekanan terhadap kondisi perbankan yang terjadi dalam 1-2 pekan terakhir memang menjadi sentimen negatif.
Tapi di satu sisi kalau kita lihat bahwa kondisi tekanan perbankan itu membawa ekspektasi pasar melihat bahwa.
Sepertinya The Fed tidak akan berani terlalu agresif lagi terhadap.

Dan berharap tadi bahwa momen Lebaran ini akan sedikit mendongkrak tadi belanja masyarakat.
Dan ini sebenarnya angka yang bagus ke depan karena kita lihat bahwa ini akan menjadi sentimen yang cukup kuat.
Bagaimana pasar khususnya asing melihat masih kuatnya makro kita.
Sementara itu, analis pasar modal Christine Natasha menilai keputusan The Fed untuk menaikkan suku bunga sebesar 25 basis point.
Pada akhirnya akan membuat investor cenderung.
Menunggu. Dari dalam negeri, kenaikan terbatas IHSG juga diprediksi akan turut dipengaruhi tekanan dari nilai tukar rupiah.
Terhadap dolar Amerika yang cukup baik di angka 15.200 hingga 15.400 per dolar Amerika.
Jadi dari USD IDR kita atau nilai tukar rupiah kita yang saat ini juga masih menguat terus ya.
Kita lihat itu nilai tukar rupiah terhadap US dollar itu sangat mempengaruhi pergerakan dari indeks kita saat ini. Apalagi saat
Waktu belakangan rupiah kita juga masih ada penguatan.
Kedua analis sepakat meski IHSG mengalami penguatan karena sentimen tekanan perbankan global yang mulai mereda.
Kondisi ini justru membuat pasar lebih banyak mengantisipasi kejutan yang mungkin terjadi pada IHSG.
Karena kenaikan suku bunga The Fed.
Alfred dan Christine juga menilai sejumlah saham berpeluang memberikan keuntungan bagi investor dan layak untuk dimiliki.
Mulai dari saham sektor properti,
Saham sektor.
Hingga saham sektor perbankan di tengah momentum pemulihan serta mendekatnya waktu pembagian dividen.
Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Jakarta.